Jangan, Pak.
Anggota DPRD Kota Palembang, M. Sukri Zen.
Yang terekam kamera menganiaya seorang wanita di SPBU Jalan Demang Lebar Daun, Palembang, Sumatera Selatan 5 Agustus lalu.
Akhirnya ditangkap tim Reskrim Polrestabes Palembang.
M. Sukri juga telah ditetapkan sebagai tersangka.
Berdasarkan keterangan dari saksi, kemudian ada dari ahli, yaitu dari hasil visum et repertum.
Kemudian juga bukti petunjuk adanya persesuaian antara video yang ada di.
Hasil daripada CCTV yang ada di SPBU, kemudian juga video-video yang lain. Wait.
Insiden ini bermula saat korban sedang mengantre untuk mengisi BBM.
Tiba-tiba mobil tersangka datang dan memotong antrean.
Korban yang tak terima melancarkan protes, namun malah dianiaya tersangka.
Tersangka bahkan juga melontarkan kata-kata yang kurang pantas terhadap sang wanita.
Sebelum ditangkap, M. Sukri Zen sempat meminta maaf kepada korban dan masyarakat.
Ia mengaku menyesali perbuatannya.
Pada masyarakat yang ramah, aku pribadi minta maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada masyarakat ramai dan kepada.
Yang bersangkutan, aku juga sudah mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Itulah berita di saya. Terima kasih.
Menanggapi kasus ini, Ketua DPC Gerindra Kota Palembang mengatakan
Pihaknya tidak mentolerir perbuatan kadernya terhadap korban.
Sikap Partai Gerindra Kota Palembang akan memberikan sanksi tegas kepada Bapak Sukri Zen.
Bahkan sampai sanksi pemecatan.
Dan proses pemecatan pun nanti kita akan tunggu dari sikap dari DPP.
Akibat perbuatannya, tersangka terancam pasal 351 KUHP dengan ancaman hukuman 2 tahun 6 bulan penjara.